Sejak kecil tidak memiliki kaki yang normal.
Dua kakinya tumbuh tidak sempurna.
Akibatnya, Warsono kesulitan untuk berjalan.
Saat masih kecil, Warsono berjalan dengan cara merangkak.
Apa yang dialami Warsono berawal saat ia mengalami sakit panas dan disuntik.
Ada orang luar.
Orang luar desa gitu lah.
Namanya Pak Agus.
Mungkin masuk ke desa dulu, masuk ke balai desa mungkin.
Liliku kan pegawai Kayim, pegawai perangkat desa. Nah, saya
Menyampaikan sama aku ke yayasan mau nggak?
Aku masuk ke yayasan.
Selain melanjutkan pendidikan sekolah tingkat pertama atau SMP, Lolos lah.
Warsono juga belajar menjadi perajin ukir di Semarang dan Jepara.
Sejak saat itu, Warsono hidup menjadi tukang ukir di Semarang.
Hingga bertemu jodohnya yang saat ini menjadi istri dan memberikan dua anak.
Suripah yang merupakan warga Semarang bertemu Warsono.
Saat membantu ibunya berjualan di warung.
Dia turun tuh kaget deh.
Ding malah mudun jlek brangkang.
Ya lah, nggak tahu lah.
Saya juga nggak tahu.
Nggak tahu lah.
Saya nggak pernah kepikiran punya jodoh sih.
Sejak menikah, Warsono dan Suripa tinggal di Banyumas, Jawa Tengah.
Keahlian Warsono mengukir tidak dapat lagi digunakan.
Karena di Banyumas tidak ada industri kerajinan ukir.
Warsono akhirnya bertahan hidup dengan menjadi buruh memelihara kambing.
Meski dengan keterbatasan dan harus beraktivitas dengan menggunakan kursi roda,
Warsono tidak menyerah.
Mungkin saya inisiatif aku.
Dia dari mencari kesibukan lah.
Wedhus, walaupun nggak cukup untuk harian.
Seolah-olahnya kan untuk kesibukan diri lah.
Tapi sebenarnya nggak cukup, Pak.
Asli nggak cukup.
Hari ini Sabtu Manis.
Di Pasar Cilongok, 20 km dari rumahnya.
Warsono sudah memiliki langganan mobil bak terbuka.
Yang biasa mengangkut kambing untuk dijual ke pasar.
Namun kali ini, Warsono tidak membawa kambing.
Warsono berangkat ke pasar untuk mencoba peruntungan menjualkan kambing temannya.
Meski tidak ada fasilitas untuk penyandang disabilitas,
Warsono tetap semangat menjemput rezeki.
Di tengah kesulitan dan keterbatasannya,
Warsono selalu mendapat pertolongan dari warga sekitar.
Seperti saat mencari rumput.
Kursi roda Warsono tertinggal jauh.
Terkadang ada warga yang membantu mengambilkan kursi roda untuk didekatkan.
Juga pada saat di pasar hewan.
Saat kesulitan karena jalan yang rusak,
Banyak warga yang peduli untuk membantu mendorong kursi rodanya.
Ya ndeleng tok lah.
Orang bantu, orang bisa bantu.
Tapi kalau misalnya kayak tadi.
Pas menawi dibantu.
Pada kieu. Ya. Ya, semangat kadang.
Jualannya itu apa ya, nggak putus asa gitu.
Kadang jualan kambing, kadang ayam.
Kadang entok gitu.
Keterbatasan tidak membuat dirinya larut dalam kesedihan.
Ia tetap bersyukur dengan kehidupan yang ia jalani saat ini. Robi.